Sidang perdana kasus dugaan jual beli sabu-sabu yang menyeret nama Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Teddy Minahasa.
Digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Barat, Kamis 2 Februari.
Jaksa penuntut umum pun membacakan dakwaannya bagi mantan ajudan Presiden Joko Widodo ini.
Dan menyebut Teddy telah melakukan jual beli narkotika.
Teddy juga didakwa telah memerintahkan anak buahnya AKBP Dodi Prawiranegara.
Untuk mengganti sabu-sabu sitaan seberat 10 kg dengan tawas.
Teddy pun terancam 20 tahun penjara.
Jadi untuk dakwaannya itu kami dakwakan terdakwa Teddy Minahasa.
Dengan dakwaan pertama yaitu melanggar pasal 114 ayat 2 Undang-Undang Narkotika.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Atau dakwaan kedua melanggar pasal 112 ayat 2 Undang-Undang Narkotika.
Junto pasal 55 ayat 1 1 KUHP.
Dalam dakwaannya, jaksa membeberkan komunikasi antara Irjen Teddy Minahasa.
Dengan AKBP Dodi Prawiranegara terkait perintah mengganti sekitar 10 kg sabu-sabu.
Dengan tawas yang kemudian diperjualbelikan kepada terdakwa Linda Pujiastuti.
Penukaran ini dilakukan dalam dua tahap, yakni 5 kg pada 14 Juni 2022.
Dan sisanya dilakukan beberapa hari sesudahnya.
Terhadap dakwaan jaksa, pihak Teddy menyatakan keberatan.
Dan kuasa hukum langsung membacakan nota keberatan.
Yang menyebut dakwaan jaksa merupakan konspirasi.
Untuk menjatuhkan karir Teddy yang sedang bersinar.
Kalau memang ada tuduhan bahwa yang dimusnahkan itu adalah tawas 5 kg.
Kan harusnya semua saksi-saksi dipanggil yang menandatangani berita acara pemusnahan.
Dan yang hadir.
Pada saat pemusnahan, kita tidak ngerti kenapa sama sekali tidak dipanggil.
Penyidik tidak berani manggil satu pun, satu ekor pun, padahal begitu banyak pejabatnya.
Bahkan ada yang disiarkan di berbagai TV waktu itu.
Itu yang kita ada apa nih?
Kasus ini terjadi pada pertengahan 2022 ketika Teddy menjabat sebagai Kapolda Sumatera Barat.
Adapun sabu-sabu ini merupakan barang sitaan Polres Bukit Tinggi.
Yang seluruhnya berjumlah lebih dari
Dalam kasus ini sedikitnya 6 orang telah duduk sebagai terdakwa.
Yakni Irjen Pol Teddy Minahasa, AKBP Dodi Prawira Negara,
Kompol Kasranto, Aibtu Janto Situmorang, Linda Pujiastuti, Muhammad Nasir, dan Syamsul Ma'arif.
Sidang perkara ini akan berlanjut pada pekan depan.
Dengan agenda tanggapan terhadap nota keberatan oleh jaksa penuntut umum.
Maria Sarjana, Egy Agung, Jakarta.
Mengerti, Yang Mulia.